Kamu teh mau ngambil uang kapan buat sewa jas? Ah, nanti aja bos kos, Cuy belum dapat sewaan. Terus kapan mau jualan cilok atuh cuy? Besok juga.
Bisa. Eh, tapi kalau udah kerja sama Ceyo gimana? Bisa kok, Bos Kos, Cuy itu sudah ngomong sama Ceyo. Ya udah tuh, kalau kamu memang
Sanggup mah nggak apa-apa. Oh, Bos Kos. Kalau misal Iya, Bu. Jangan jodoh-jodohin Edward sama Febri. Bercanda, A. Tapi kan mereka tidak menganggapnya bercanda. Aceng.
Sama Ee pasti nganggapnya serius. Yang serius itu AA, bukan mereka. Ngapain sih bahas yang begituan? AA tuh jangan terlalu serius. Itu yang bikin Febri nggak nyaman. Febri nyaman?
Sama Aa. Iya. Ya udah tuh, kita wudhu. A. Ganteng kalau lagi ngambek. Ini kopinya, Pi. Makasih cantik, manis. Kopi gombal. Emang bener cantik kok. Papi, Iko, Miss Universe datang. Iya. Papi, kunci pintunya tuh. Oh ya ampun, lupa.
Cepet, cepet, cepet. Mah, Debbie ke kamar dulu ya. Iya. Mama, denger nggak tadi Papa bilang apa? Masa saya dibilang nggak gaul? Saya teh bukannya nggak gaul. Saya teh setia.
Sama mama. Soalnya buat papa, nggak ada wanita cantik di dunia ini selain mama. Itu betul. Emang ada yang
Lebih cantik dari mama. Nggak ada. Ya makanya mah. Papa kan selalu setia sama mama. Beliin emas lagi atuh. Lagian kalau misalnya papa nggak
Setia, bukannya mama yang rugi, tapi papa. Makanya kan papa selalu sayang sama mama. Itu harus. Mah, beliin emas atuh. Masa istrinya udah cantik, masa
Suaminya begini aja nggak keren, emasnya cuma sedikit. Iya, nanti dibeliin. Ah, mama mah nanti-nanti mulu. Ya udah besok. Beliin yang besar ya, Ma. Maksudnya apa besar? Maksudnya emasnya yang besar, Ma. Kalau mama mah beautiful. Besar itu bandingannya.
Sama kecil, bukan beautiful. Maksudnya beautiful tapi kecil. Kali itu benar. Mah, kalau nggak Magelang ya, Mah? Eh. Ini nih kerja sama saudara sendiri. Gak ada kerjaan, malah dia dadain. Ngomel terus kalau disuruh. Sapu yang bersih. Ini juga udah bersih, Bi. Bersih apanya? Itu masih banyak debunya.
Masih banyak. Ih, namanya juga teras, Bi. Abis disapu ya debunya ada lagi, ada lagi. Kamu tuh ya, kalau disuruh ngejawab terus. Ya, Bi, ini juga lagi disapu. Itu di bawah kaki kamu juga masih banyak, Ice. Ya, namanya juga lagi disapu, Bi. Ngejawab.

Kamu sekarang? Alhamdulillah dikasih Ceyoyo. Sebentar cuy, saya save dulu.
Baterainya mungkin, Pak Ustadz RW.
Baterainya penuh baru dicas.
Nanti di tangan kamu tambah rusak.
Siap, Pak Ustadz RW.
Panggil Sobri, suruh cepat pulang.
Tama, jangan nakal ya.
Ya, mohon maaf lahir batin, Bapak.
Sudah pulang lagi istrinya, Pak?
Sudah, Bu Iin.
Istri kita mah TKW interlokal.
Cepet pulangnya, Bu Iin.
Enak, Bu Iin.
Kita teh bisa bebas lagi.
Bukannya enak kalau istrinya pulang.
Ke mana mana teh kita nggak bebas.
Capek, Bu Iin.
Ya udah kalau gitu.
Mak teh kenapa?
Katanya Edward emak sakit.
Iya, Mak pusing.
Pantesan badannya teh anget pisan.
Kamu mau nganterin?
Jangan cerita cerita soal Samin ke EM ya.
MT udah tahu.
Esi yang cerita, katanya kemarin sore dia ketemu Wasamin.
Ya cuma cerita dia ketemu sama Wasamin sih kemarin.
Terus katanya Wasamin, emaknya marah-marah sama dia.
Udah gitu aku bilang sama EM kalau Wasamin itu adiknya bapak.
Emangnya ada masalah apa sih, Mak?
Kelihatannya berat bener.
Nanti juga kamu tahu.
Bagus juga ini ilmunya.
Bos Idan pasti bangga.